Kang Tatang, Kang Dudung, tumben ke sini.
Bisa nggak ya Kang Asep kerja sama Kang Kusoy?
Ya, kalau Kang Asep mau berladang.
Mangga, silahkan.
Saya mah boleh-boleh saja.
Pulang ke mana, Kum?
Pulang ke rumah kamu.
Biar Jennifer tidur di sini sama Febri.
Berarti saya tidur sendiri.
Kalau gitu saya pulang duluan ya, Kum.
Ini istrinya nggak jadi pulang.
Neneng juga nggak jadi pulang.
Kenapa tuh, Dan?
Sekalian Lebaran haji.
Biar cutinya teh agak lamaan.
Tapi kalian gak berantem kan?
Neneng teh sengaja ngambil Lebaran haji.
Biar pulangnya teh agak lama.
Ang.

hukum siapa pak

Tadi ketemu, cuma sepertinya Mas Suha marah pisan.
Suaminya Mas Suha?
Ada masalah apa?

Tuh mata kamu merah kayak gitu?
Ini pas Sobri naik motor terus kayak ada binatang masuk.
Ngomong-ngomong pernikahannya si Encuy, bagaimana kelanjutannya?
Alhamdulillah jadi, Pak.
Anak itu dari kecil banyak penderitaannya.
Terus mertuanya juga sayang pisan sama si Encuy.
Sobri ke kamar dulu ya, Pak.
Mama mau ikut nggak? Kalau mama ikut.
Biar nanti Dede sewain angkot. Enggak deh, emak di rumah aja. Ya udah. Besok kita ke Ciraos. Ada apa, Pak? Ya, ada apa?
Tuh, nggak lihat apa baru beli topi.
Kita perkenalkan diri kita sama Ustadz Kemet.
Kirain teh ada apa?
Iya, kirain ada apa.
Waalaikumsalam, Kang Asep.
Ayo atuh di dalam.
Gak usah, di sini aja.
Ya, tuh silahkan duduk, Kang Asep.
Nggak usah repot-repot, Kang Inin.
Saya kerja sama Akang ya.
Saya aja kerja sama Kang Idan.
Atuh Kang Asep.
Kang Asep tanya aja sama Kang Idan.
Kang Idan kan bosnya.
Saya kerja apa aja mau, Kang.
Kang Asep mending tanya aja sama Kang Idan ya.
Kalau begitu saya permisi.
Aduh, tadi sampai mana ya?
Tumben ke sini, ada apa?
Bisa nggak ya Kang Asep kerja sama Kang Kusoy?
Kalau Kang Asep mau berladang, mangga.
Silahkan, saya mah boleh-boleh saja.
Berladang itu berat.
Kang Asep kuat tidak?
Insya Allah Kang Asep kuat.
Saya akan kasih tahu Kang Asep.
Ya sudah atuh Kang Kusoy.
Kita berdua pamit.
Ngapain sih mereka ke sini lagi nih?
Mereka teh gak akan puas.
Sebelum melihat isi rumah kita, Pi.
Nyebelin banget sih.
Emang suami istrinya sama aja.
Ya udah Mi, nggak usah dibukain atuh Mi.
Kalau nggak dibukain rumah kita.
kalau gak dibukain rumah kita
kalau gak dibukain rumah kita

Kenapa lama amat sih buka pintunya? Ini pasti nyembunyiin sesuatu dan nyembunyiin emas-emasnya ya.
Yang punya emas kan cuma Iko.
Ya maka dari itu kenapa lama dibukanya? Kan jadi curiga.
Eh, Dang, masuk Dang.
Kirain masih di luar.
Tenang, Ceng. Kita cuma lihat-lihat aja kok.
Ya silakan aja, kita juga nggak ada sembunyiin kok.
Eh, kalian teh kenapa sih hobinya beli rumah kecil?
Ya kasih atuh kita uang biar bisa beli rumah yang besar seperti Iko.
Kan Em udah dikasih tahu sama Iko.
Coba kalau nabung, pasti kebeli rumah gede kayak rumah aku.
Gak lama kok nabungnya, palingan juga 10 tahun.
Oh, jadi nih mereka beli rumah di depan itu nabungnya 10 tahun.
Kang Aceng mah suka ngeledek diri sendiri ya, Pak.
Oh, pengen minum air?
Kepala papi kok pusing ya?
Pentokin aja, Ceng.
Ini haus loh, ini haus loh.
Ini sih kasih masuk.
Ada air dingin pasti.
Aduh, kebenaran nih pengen minum yang dingin-dingin.
Ya, tapi benar.
Papa mah nggak tahu sih.
Em itu pecinta.
Pola hidup sehat dan sederhana.
Cuman sekali kali juga nggak apa-apa minum sirup.
Dan sirup juga sehat.
Kebanyakan minum air putih nanti kembung loh.
Punya kulkas tuh jangan gede-gede, kecil aja cukup.